Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo akhirnya dimajukan sebagai capres dari PDIP yang resmi diumumkan oleh Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri pada Jumat siang di Batu Tulis Bogor, Jawa Barat.
Lalu apakah PDIP akan mengubah peta politik Pilpres 2024?
Pasca dipilihnya Ganjar Pranowo sebagai calon presiden dan PDIP bakal menjadi magnet dan membuat parpol lain untuk merapat ke partai besutan Megawati tersebut.
Kita akan bahas sore hari ini sudah bergabung ada dua orang narasumber. Ada Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia.
Selamat sore, Mas Jayadi.
Dan tentunya ada Bung Eriko Sotarduga, Ketua DPP PDI Perjuangan. Bung Eriko, selamat sore.
Selamat sore, Assalamualaikum semua pemirsa, begitu juga Mbak Tiffany dan juga Bung Jayadi Hanan, ini tandem saya.
Terima kasih sebelum kita saling bersilaturahmi.
Kami menyambut besok hari Lebaran.
Yang menarik adalah H-1, Bang Eriko. Akhirnya spekulasi setelah spekulasi banyak beredar beberapa waktu belakangan.
PDIP resmi mengumumkan siapa yang menjadi capres yang diusung dalam pemilu 2024.
Apa alasan kemudian PDIP mengusung Ganjar Pranowo sebagai calon presiden?
Ya, baik. Pertama-tama tentu saya mau menyampaikan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Bagi saudara-saudaraku yang merayakan hari ini, yang saudara-saudaraku di Muhammadiyah.
Begitu juga selamat menjelang Idul Fitri untuk keesokan hari.
Bagi seluruh masyarakat Indonesia dari Nahdlatul Ulama maupun yang merayakan besok.
Dan ini adalah hari kemenangan.
Tentu memutuskan suatu.
Keputusan yang sangat penting untuk keberlanjutan pembangunan Indonesia.
Kemudian juga untuk memilih pemimpin yang nanti akan memimpin rakyat Indonesia dari tahun 2024 sampai 2024.
Tentu tidak mudah.
Ini mengalami proses jalan panjang yang jujur saja.
Tentu.
Sangat tidak mudah bagi Ibu Ketua Umum.
Tetapi hari ini adalah momentum yang sangat tepat.
Pertama di hari kemenangan.
Di mana Hari Raya Idul Fitri dan menyambut Hari Raya Idul Fitri bagi rakyat Indonesia.
Kedua, di saat inilah kita semua berkumpul bersama keluarga.
Dan yang ketiga, hari ini juga.
Tepat Hari Kartini.
Artinya ini adalah hari bagi kaum perempuan Indonesia.
Dan tentunya ini Ibu Megawati tidak kebetulan menyampaikan ini pada hari ini.
Karena bagaimanapun juga kaum perempuan tidak dibedakan, perbedaan gender tidak ada di Indonesia.
Bahwa Mas Ganjar tentu ini.
Memberikan semangat juga kepada kaum perempuan untuk satu ketika bisa menjadi pemimpin seperti.
Ibu Haja Megawati yang menjadi Presiden kelima Republik Indonesia.
Nah, setelah melalui proses yang demikian panjang ini, Mbak Tiffany,
Tentu ibu sebagai pemimpin PDI Perjuangan harus memutuskan.
Dan hari ini adalah waktu yang
Paling tepat setelah sedemikian lama.
Saya harus jujur menyampaikan, Mbak Tiffany.
Ini bukan hanya berdasarkan hasil survei yang termasuk disampaikan oleh.
Adinda saya Jayadi Hanan di sini maupun lembaga-lembaga survei yang demikian intens menyampaikan.
Tetapi ini memang sudah didapat dari masukan seluruh rakyat Indonesia melalui.

Struktur-struktur kita yang sampai di tingkat ranting dan anak ranting.
Tentu tidak semua memilih Mas Ganjar.
Tetapi dari hasil suara yang didapatkan, itu pertama.
Kedua, dari kapasitas kapabilitas sebagai beliau juga kader PDI Perjuangan yang sudah menempuh jenjang-jenjang yang ada.
Dan tadi kalau coba kita perhatikan,
Itu Ibu Ketua Umum menyampaikan bahwa beliau ditingkatkan dari tadinya kader yang ditempatkan jadi gubernur Jawa Tengah.
Sekarang di tingkat yang lebih tinggi lagi menjadi calon presiden Republik Indonesia.
Nah, tentu yang ketiga, ini bukan karena PDI Perjuangan nomor 3, Mbak Tiffany.
Bahwa kemungkinan untuk beliau menang dipilih oleh rakyat Indonesia itu juga besar.
Dan sekaligus bisa meneruskan pembangunan yang sudah dilakukan oleh kader PDI Perjuangan, Bapak Presiden Joko Widodo.
Yang tentu tidak boleh terputus begitu saja, tetapi berlanjut dan harus lebih baik lagi ke depannya.
Itu Mbak Tiffany.
Baik, sebelum ke Mas Jayadi, artinya begini Bang Eriko, komunikasi politik antara Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Belakangan selalu menjadi isu tersendiri terkait dengan hal-hal atau isu-isu strategis.
Bagaimana dalam memilih siapa yang akan diusung dalam pemilu 2024.
Artinya dengan apa yang kita lihat.

Ketika Bu Mega mengumumkan siapa capres yang diusung, yaitu Ganjar Pranowo.
Artinya apa yang kita lihat Pak Jokowi juga memiliki sikap yang sama dengan Bu Mega.
Dalam sebagai kader sekaligus mencari siapa yang menjadi penggantinya setelah ini.
Ya, ini kalau kita melihat tadi sudah disampaikan oleh Mbak Tiffany sendiri.
Bahwa itu membantah spekulasi spekulasi yang ada saat lalu sampai hari ini.
Bahwa antara Bapak Presiden Joko Widodo dengan Ibu Megawati.
Itu selalu berkomunikasi sangat intens dan Mbak Tiffany tidak bisa dipungkiri, dibohongi.
Coba lihat tadi gestur Ibu Mega dan juga Bapak Presiden Joko Widodo.
Bahwa begitu cair, begitu bergembira, di mana saat inilah momentum yang tepat.
Karena Bapak Presiden Joko Widodo sudah berulang kali juga menyampaikan bahwa beliau

Lebih dulu, lebih cepat supaya masyarakat Indonesia bisa mencermati calon pemimpin.
Yang akan memimpin rakyat Indonesia setelah periode beliau.
Dan ini didengar oleh Ibu Megawati Soekarno Putri dan beliau menyampaikannya pada saat yang sangat tepat.
Kalau kita lihat, proses ini kan masih sebenarnya panjang.
Ini masih 6 bulan lagi baru pendaftarannya.
Dan pemilihannya masih di tahun depan.
Tetapi inilah komunikasi yang intens dari Bapak Presiden Joko Widodo bersama Ibu Mega.
Dan ini juga yang diharapkan oleh rakyat Indonesia.
Beliau mendengar setelah mencermati dengan betul-betul matang.
Dan saat ini tepat sekali.
Dan tadi kita lihat bagaimana Bapak Presiden Joko Widodo begitu gembira.
Dan bahkan sepulangnya dari Istana Batu Tulis,
Beliau berjalan bersama-sama dengan Mas Ganjar Pranowo sebagai calon PDI Perjuangan untuk di kontestasi yang akan datang ini.
Itu yang kita cermati, Mbak Tiffany.
Oke, Mas Jayadi, sejumlah survei menempatkan calon presiden yang diusung oleh PDI Perjuangan memiliki kans atau peluang yang sangat besar.
Apakah peristiwa yang kita lihat hari ini bisa menjadi game changer, Mas Jayadi?
menurut saya tidak
Menurut saya tidak game changer ya.
Tetapi ini penegasan.
Selama ini publik memang kalau dari hasil survei memang aspirasi publik itu mengarah kepada tiga nama yang paling kompetitif ya.
Untuk bakal calon presiden, yaitu Pak Ganjar, Pak Prabowo, dan Pak Anies.
Nah, Pak Prabowo dan Pak Anies kan sudah lebih jelas gitu.
Sudah ada partai yang mengusung, sudah ada deklarasi meskipun tentu belum definitif.
Jadi ini penegasan, maka saya kira pertama para pendukung Ganjar Pranowo yang selama ini masih menunggu, masih ragu-ragu, akan lebih terkonsolidasi.
Yang kedua, beberapa waktu belakangan, terutama 5 bulan terakhir itu,
Kan hubungan Pak Ganjar dengan Pak Jokowi itu cukup asosiatif, cukup dekat ya di mata publik, terutama di pendukung Jokowi.
Nah, beberapa waktu belakangan Pak Jokowi itu memberikan endorsement kepada dua nama terutama.
Tentu banyak nama yang lain, tapi yang lebih menonjol itu dua nama, yaitu Pak Ganjar dan Pak Prabowo.
Jadi itu ditangkap oleh publik sebagai sinyal bahwa selain Pak Ganjar, nama yang juga boleh didukung oleh pendukung Jokowi adalah Pak Prabowo.
Dan itu terlihat di beberapa hari belakangan ya.
Dukungan atau elektabilitas Prabowo dan Ganjar itu cenderung kejar-kejaran atau sangat ketat.
Bahkan beberapa kali Pak Prabowo sudah menyalip Ganjar dalam beberapa survei.
Jadi dengan adanya ini Ganjar diumumkan oleh PDIP, lalu di situ ada Jokowi yang juga memberikan sambutan.
Penegasan bahwa Ganjar adalah pemimpin yang

Maka itu juga memberikan satu penegasan.
Sehingga pemilih Jokowi yang masih ragu ragu atau pemilih PDIP yang masih ragu ragu mungkin akan lebih terkonsolidasi ke depan gitu.
Jadi kalau misalnya beberapa bulan terakhir atau beberapa minggu terakhir itu Pak Ganjar agak menurun elektabilitasnya.
Bisa saja beberapa hari, beberapa minggu ke depan itu akan balik lagi tuh pendukung yang masih ragu-ragu.
Bisa saja. Tentu itu tergantung kepada bagaimana pelaksanaan perintah harian dari Ketua Umum PDIP tadi ya.
Karena kita kan pengumuman ini diikuti dengan perintah harian yang harus diikuti secara masif.
Kalau itu diikuti secara masif, maka mungkin konsolidasi itu akan berlanjut dan berujung pada dampak elektoral.
Berupa dukungan yang bisa lebih tinggi kepada Ganjar Pranowo.
Tentu kita nanti harus menghitung juga usaha-usaha dari bakal calon lawannya, yaitu Prabowo dan Anies Baswedan.
Oke, baik, Mas Jayadi. Saya akan kembali ke Bang Eriko dengan diusungnya nama Ganjar hari ini.
Apakah artinya sudah dipastikan?
Bahwa PDI Perjuangan akan mempertimbangkan untuk bergabung ke koalisi besar.
Atau bagaimana strategi yang kemudian akan dibuat oleh PDIP, Bang Eriko?
Ya, saya kebetulan bersama-sama adinda saya Jayadi Hanan di beberapa media yang lalu.
Sebenarnya kita punya satu ya katakanlah semacam pengertian bahwa memang setelah nanti diumumkan oleh PDI Perjuangan ini.
Oleh Ibu Megawati akan terjadi perubahan-perubahan konstelasi politik yang lebih pasti.
Kalau kita melihat juga Mbak Tiffany, secara jujur kita kan juga harus mempunyai satu gambaran secara rasional.
Bahwa pemilih-pemilih yang selama ini kalau kita melihat turun naiknya daripada elektabilitas Mas Ganjar maupun calon-calon lain.
Begitu juga partai, itu kurang lebih di dalam margin of error.
Artinya apa? Masyarakat Indonesia sudah sangat cerdas. Karena masyarakat Indonesia memahami betul.
Boleh saja siapa pun yang diajukan, boleh saja upaya upaya apa pun yang dilakukan, tapi rakyatlah yang menjadi panglima, rakyatlah yang menjadi penentu di dalam hal ini.
Dan itu disadari betul oleh masyarakat Indonesia. Dan konsolidasi ini nanti akan terjadi setelah keputusan yang disampaikan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Karena memang kalau secara jujur sekali lagi dengan segala kerendahan hati.
Baru inilah yang memang memungkinkan untuk menjadi calon secara pasti.
Tetapi kita menyadari bersama Mbak Tiffany bahwa PDI Perjuangan juga tidak ingin sendiri, bahwa PDI Perjuangan ingin bekerja sama membangun bangsa ini tidak bisa dilakukan sendiri.
Bagaimanapun memenuhi pengejawantahan dari rakyat itu juga PDI Perjuangan harus bersama-sama dengan partai-partai lain.
Nah, di sinilah kami harapkan setelah Ibu Megawati nanti menyampaikan pengumuman ini.
Dan nanti tentunya Mbak Puan Maharani seperti tugas yang sudah disampaikan Ibu Ketua Umum untuk nanti berkomunikasi dengan partai-partai lain.
Tentunya hal ini akan terjadi konsolidasi.
Ya tentu siapa yang ingin mendukung pencalonan Mas Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Nah ini kan bisa dirembukkan bersama, apalagi kalau kita melihat Ibu Ketua Umum juga belum menyampaikan siapa calon wakil presidennya.
Nah, ini tentu kan peluang-peluang bagi kita semua.
Dan pada saat ini juga pada diskusi-diskusi kami dengan Bung Jayadi Hanan dengan juga teman-teman ya dari survei lain.
Apa pun pengaruh wakil presiden ini sekarang cukup besar, calon wakil presiden maksud saya.
Ini cukup besar dalam menambah elektabilitas, dalam menambah juga wacana dari masyarakat untuk menentukan siapa nanti calon pasangan yang akan mereka pilih.
Dan ini dalam waktu-waktu dekat ini konsolidasi itu akan terjadi, Mbak Tiffany.
Nah, kita tunggu saja.
Dan di sinilah nanti baru masyarakat akan memutuskan mendekati keputusan akhir pada saat nanti pemilihan.
Itulah hasil-hasil survei yang nanti akan kita tunggu berikutnya.
Ini termasuk dari saudaraku Adinda Jayadi Hanan.
Kita lihatlah nanti, ini kan belum surveinya beliau ini.
Biasanya beliau nanti di detik-detik setelah ini dia.
Beliau ini sekali momentumnya itu nanti, Mbak Tiffany.
Artinya gini, peluangnya tentunya masih PDI Perjuangan masih menimbang peluang.
Kita akan melihat bagaimana konsolidasi ke depannya akan berjalan.
Tapi artinya Mas Jayadi, kemungkinan-kemungkinan yang paling tidak sampai dengan saat ini bisa Mas Jayadi baca.
Kalau akhirnya mungkin PD Perjuangan akan merapat ke koalisi besar.
Apakah ini akan menjadi peluang yang sangat besar atau justru Anda melihat kongsi di dalamnya bisa saja terpecah atau bagaimana yang Anda amati?
Pertama, saya meyakini PDI Perjuangan akan mengajak.
pertama saya meyakini pdi perjuangan ini akan berjalan

Ya.
Sudah ada satu hal hari ini terbukti bahwa PDI Perjuangan biasanya bersikap selain ada pertimbangan subjektif, ada pertimbangan objektif.
Salah satu pertimbangan objektif itu kan dukungan elektoral.
Dan itu terbukti.
Ibu Mega rasional melihat dukungan elektoral sebagai salah satu pertimbangan.
Hari ini juga.
Jadi pertimbangan objektif.
Kedua, menurut saya, dugaan saya PDI.
Akan berkoalisi. Nah, pertanyaannya berkoalisi dengan siapa?
Nah, dalam konteks koalisi ini menurut saya sekarang untuk sementara bolanya sudah ditendang oleh PDIP.
Bolanya sekarang ada di koalisi yang lain sementara ini.
Terutama koalisi KIB KIR.
Jadi ini sinyal, seperti kata Bang Eriko tadi, sinyal dari PDIP untuk mau bekerjasama dengan partai lain atau berkoalisi dengan partai lain.
Bagaimana sambutannya itu tergantung.
Tergantung kepada satu, bagaimana sikap Pak Prabowo atau koalisinya Pak Prabowo.
Kenapa Pak Prabowo penting?
Karena selama ini tampak Pak Jokowi mengendorse dua itu yang utama, Ganjar dan Prabowo.
Apakah misalnya dengan adanya pengumuman hari ini, itu berarti Pak Jokowi akan tetap mengupayakan untuk memasangkan misalnya Ganjar dengan Prabowo.
Itu masih jadi pertanyaan.
Atau apakah misalnya PDIP akan dijembatani oleh Pak Jokowi untuk berkoalisi dengan KIB dan KIR.
Itu yang masih menjadi pertanyaan juga.
Jadi sikap dari koalisi atau calon presiden lain dalam ini Prabowo akan juga menjadi faktor yang akan diperhitungkan.
Selain juga apa peran dari Pak Jokowi.
Jadi kalau misalnya PDIP ternyata bergabung dengan
Atau mengajak koalisi dari KIB atau koalisi yang sekarang disebut koalisi besar.
Maka bisa jadi pengumuman hari ini mengubah peta koalisi menjadi hanya dua poros.
Tapi kalau misalnya tidak ketemu, maka kita tetap mungkin dihadapkan dengan kemungkinan tiga tiganya maju.
Tergantung kepada bagaimana Prabowo Subianto yang juga sudah dicalonkan sebagai calon presiden.
Itu melihat daya tawarnya terutama dari segi elektabilitas.
Jadi sekarang yang lebih cair itu adalah KIB ya.
Karena KIB itu belum punya capres sekaligus belum punya juga cawapres.
Dan KIB juga dekat dengan Presiden Jokowi selain koalisi Indonesia Kebangkitan Indonesia Raya itu.
Oke, baik. Kita akan lihat pergerakannya masih sangat dinamis, Bang Eriko dan juga Mas Jayadi.
Kita akan lihat bagaimana lubang peluang yang akan dibuka nanti ke depannya dan hasilnya akan seperti.

Kasih ada Bang Eriko Sotarduga, Ketua DPP PDI Perjuangan, dan juga Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif.
Terima kasih, Mbak Tiffany.
Lembaga Survei Indonesia. Terima kasih, selamat merayakan Hari Lebaran.